Sejumlah emak-emak yang mengaku kehilangan uang langsung mendatangi kantor Bank Sulselbar cabang Mamuju Senin siang.
Maksud kedatangan mereka untuk mempertanyakan penyebab dana mereka yang tiba-tiba hilang.
Apalagi beberapa nasabah mengaku telah berulang kali mempertanyakan kejelasan dana mereka yang hilang.
Jumlah dana nasabah yang hilang di bank ini bervariasi antara ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Salah satu nasabah bernama Nurmi mengaku mengetahui uangnya hilang setelah mengecek rekening koran tabungan miliknya.
Bersama nasabah bank lain yang ternyata mengalami kejadian serupa, Nurmi langsung mendatangi kantor Bank Sulselbar cabang Mamuju.
Untuk mempertanyakan penyebab hilangnya dana 100 juta miliknya di dalam rekening.
Bagian CS tidak ada uang di dalam yang di hall.
Saya bilang, kenapa bisa? Nah, saya tidak pernah menarik.
Dan siapa yang tarik?
Sementara pihak Bank Sulselbar Mamuju yang dikonfirmasi berjanji akan bertanggung jawab penuh terkait kejadian yang dialami para nasabah tersebut.
Tapi masih menunggu verifikasi. Wakil Pimpinan Bisnis Bank Sulselbar Mamuju Zainal menyampaikan, saat ini pihak bank tengah melakukan audit dan verifikasi.
Dengan menghadirkan tim audit dari kantor pusat.
Untuk mencari tahu penyebab hilangnya dana para nasabah.
Pihak bank pertanggungjawabannya gimana, Pak?
Itu mi tadi.
Tapi masih menunggu verifikasi.
Makanya tim audit kami datang kembali.
Cuma verifikasi ya.
Kemarin waktu datang sebentar sini, ternyata setelah itu ada pengaduan lagi.
Dari pengaduan itu, ini dia tidak lanjuti lagi.
Saat ini pihak bank mengaku sedang melakukan validasi terkait data para korban, termasuk jumlah keseluruhan dana nasabah yang hilang.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.